Kalian berdua makan sepuasnya. Setelah makan, nanti kalian pergi ke
Mall, beli pakaian, jangan gembel kayak gini. Emangnya kalian anak kere apa?
Kamu dapat uang dari mana? Surti, memangnya kamu pikir saya ini kere apa? Buat beli makanan.
Anak-anak aja nggak bisa. Hah? Maksud aku, Bapak dapat rezeki dari mana? Jangan sampai Bapak
Mendapatkan rezeki dengan cara yang haram. Eh, Surti, cari.
Jangan-jangan dia mau Astagfirullah.
Tejo, ternyata kamu berhasil.
Lalu apalagi yang harus saya lakukan, Pak?
Malam ini juga.
Kamu harus datang ke Sumur Naga.
Lalu taburkanlah bunga ke dalam sumur itu.
Dan kamu bersemedi.
Setiap kali kamu berjudi.
Kamu pasti menang.
Apa kekayaan yang saya dapat.
Cuma dari berjudi, Pak.
Itu pasti bertahap.
Setelah kamu berhasil memperkosa dan membunuh.
Baru kamu jadi manusia yang kaya raya.
Kita memperbanyak doa saja, Pak.
Nggak perlulah kita bikin selamatan seperti itu.
Kalau kalian tidak percaya ya sudah.
Kita lihat saja nanti kalau ada korban lain lagi.
Ah, udah ya.
Gimana? Masih mau main?
Jalan kamu, Jo.
Dari tadi kok menang terus.
Masih mau main nggak?
Pokoknya aku tidak akan berhenti sebelum bisa mengalahkan kamu, Jo.
Boleh, boleh pasang, pasang.
Katanya Pak Jarko, juru kunci sumur naga itu.
Desa kita ini sekarang sedang kena bencana.
Ya bisa jadi, Mas Darmin.
Soalnya dari dulu kan nggak pernah ada orang mati seperti itu.
Sebenarnya sih Pak Jarko nyuruh kita selamatan di Sumur Naga itu.
Untuk nolak balak.
Iya bisa jadi, Mas.
Soalnya kan kemarin itu sudah ada yang mati di sumur naga itu.
Nah, sekarang warga kita sendiri.
Yang meninggal secara mengerikan kayak gitu.
Ya, mungkin saja penunggu sumur naga itu sedang marah.
Soalnya warga kita kan gak pernah kasih sesaji.
Betul sekali, Bu Karti.
Yang saya dengar dari dulu.
Kalau di sumur naga itu ada orang yang meninggal.
Biasanya desa kita ini mau ada bencana.
Ada apa, Pak?
Bapak bawa makanan buat kalian.
Kalian berdua makan sepuasnya.
Setelah makan, nanti kalian pergi ke mall.
Jangan gembel kayak gini.
Emangnya kalian anak kere apa?
Dapat uang dari mana?
Memangnya kamu pikir saya ini kere apa?
Buat beli makanan anak-anak aja nggak bisa.
Bapak dapat rezeki dari mana?
Jangan sampai Bapak mendapatkan rezeki dengan cara yang haram.
Cari yang haram aja udah susah.
Kamu enak aja ngomong.
Hidup kita ini udah susah.
Sering dihina orang.
Kamu tega ngelihat anak kita dihina orang?
Aku lebih baik dihina.
Nanti kalau kamu susah.
Jadikan korban.
dalam perhitungan kota nahing restaurant
Astagfirullahaladzim. Sumur ini sudah
Ini semua tidak bisa didiamkan.